Hah? Lu seneng ya? Enggak, Be. Maaf. Saya cuma bercanda.
Gua kira beneran lo mau mukul. Kagak, Rod. Gue bisa ngejaga hati gue biar adem. Pan ada lagunya.
Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Jalan ah. Hari mau ngebatalin.
Puasa. Saya di sini lagi numpang mikir. Emang ada apaan? Pak Haji mau tahu aja.
Pur, saya mau beli kemeja. Mumpung pasar masih belum rame, Pur. Mumpung masih jauh ke Lebaran.
Serah lu, Tis. Kamu nggak mau ikut? Tis, Tis. Gue narik aja males kok. Lemes. Apalagi muter-muter.
Ke pasar nyari baju. Pur, ini mah sekalian ngabuburit, Pur. Pulang tinggal.
Juga cuma sejam. Enggak, lo ajak Cimot aja tuh.
Saya mau, Kang. Tuh, Cimot mau. Kamu mah dagang aja, Mot. Biar dapat uang banyak, terus bisa beli baju buat
Lebaran. Ya. Din, bulan puasa jangan bikin masalah. Kalau ada masalah, cepetan diselesain. Saya kagak ada masalah.
Nyak saya nyuruh saya ngajak emput buka puasa bareng. Iya. Begitu aja lu bingung. Ajak aja ke mana kayak bukanya?
Itu masalahnya, Pak Haji. Saya kan kagak mau buka puasa bareng ama emput.
Katanya lu kagak punya masalah.
Kamu baru pulang?
Neng Laras kan mau naik ojek, bukan mau beli koran. Ih.
Pur, mau anterin Neng Laras.
Lu aja, Tis.
Mau ke mana lo?
Lihat si Sapri di parkiran.
Jangan lupa ntar kemari.
Ada apa Pak Haji nyuruh saya ke sini?
Lu mau kolak?
Pak Haji mau bagi-bagi kolak.
Kirain dibagi kagak bayar.
Kalau gue bagi-bagi gratis, ntar gue kagak bisa beliin baju bini gua buat lebaran.
Tahu nggak yang jualan makanan buat buka puasa selain warung Haji Sodik?
Saya nggak tahu, Neng.
Oh, ya udah gak apa-apa.
Emangnya Neng Laras mau beli apa?
Mau beli selain kolak.
Ah, gini aja, Neng.
Kalau nanti pas saya lewat ada yang dagang.
Kembali kasih, Neng.
Kalau lo kagak mau narik.
Sono gida tidur di kontrakan lo.
Gue udah denger ya, Jack.
Lu ngapain kemari?
Kagak boleh gua kemari.
Panas-panas segini keliling aja loh.
Gue mau ngajak lu mancing.
Erot, kalau lagi puasa begini.
Dibawa mancing, kagak berasa waktu.
Tahu-tahu bedug aja.
Bener juga lo.
Sekarang kita cari Odi.
Jak, anterin saya yuk.
Saya mau beli kemeja, Jak.
Mumpung pasar masih belum rame.
Kan Lebaran masih jauh.
Jadi bisa santai milihnya.
Lu bakal apaan ke meja?
Ya buat saya pakai atuh, Jak.
Males sih ah.
Gue males kalau puasa-puasa ke pasar.
Mau ke mana, Be?
Pemancingan emang gak tutup, be?
Ini kan bulan puasa.
Lah, apa hubungannya sama bulan puasa?
Emang ikannya mau makan umpan, Be?
Ya, namanya ikan dikasih umpan yang dimakan.
Lo seneng ya?
Lu seneng ya?
Saya cuma bercanda.
Gua kira beneran lo mau mukul.
Gue bisa ngejaga hati gue biar adem.
Pan ada lagunya.
Lentera hidup ini.
Mak, semuanya udah digoreng.
Tak, lo bikin sambal dah.
Jangan pedes-pedes ya.
Kenapa nggak Bayanti aja sekalian, Mak?
Kan si Yanti mau goreng bihun.
Potati aja yang mau goreng bihun.
Ya saya aja deh yang goreng bihun.
Tis, kalau lo mau ke pasar, nih ditemenin aja sama Cimot.
Saya mau nemenin kok. Nggak usah.
Ya kalau lo gak mau ditemenin, lo jalan sendiri aja.
Gak enak atuh Jak kalau jalan sendirian mah.
Ya udah, sama saya aja, Kang.
Eh, Mot, kalau kamu mau belanja, kamu jalan aja sendiri.
Eh, Tis, lo ajak aja bapak lu sekalian ngabuburit.
Iya ya.
Makasih ya.
Jak.
Mak cuma mau ngetes doang gimana hasilnya.
Sebelum kita jualan kue kering pas Lebaran.
Tapi kan jadinya repot, Mak.
Kan sama aja kayak kita bikin pesanan orang.
Mak juga bikinnya kagak banyak kok.
Tapi kan untungnya nggak seberapa, Mak.
Tat, yang namanya dagang, yang penting yang beli seneng.
Terus kita kagak rugi.
Lo bikin aja sambelnya yang enak.
Jangan kepedesan, jangan keasinan.
Ulu ulu mau pada ke mana ini teh?
Lu mau ikut mancing kagak di?
Puasa-puasa juga pada mancing.
Justru puasa, biar kagak berasa kita nungguin maghrib.
maksudnya amp thankful n "